Pemerintah Provinsi Jawa Barat Selasa pagi menggelar sholat meminta hujan atau istisqo di lapangan Gazebo Bandung.
Sholat tersebut dilaksanakan sebagai bagian dari ikhtiar mengatasi kekeringan di Jawa Barat yang semakin meluas.
Ribuan aparat sipil negara ASN Provinsi Jawa Barat Selasa pagi menggelar sholat istisqo atau sholat meminta hujan di lapangan Gazebo Bandung.
Yang bertindak sebagai imam sekaligus khotib adalah Ketua Majelis Ulama Indonesia MUI Jabar Kiai Rahmat Syafi'i.
Sholat istisqa merupakan salah satu upaya atau bentuk ikhtiar terkait musibah kekeringan yang terjadi di berbagai wilayah di Jawa Barat.
Debit air sejumlah waduk di Jabar seperti Jatiluhur maupun Cirata saat ini terus menurun.
Karena itu Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil mengambil sejumlah langkah penanganan.
Termasuk juga mengimbau kepada bupati, wali kota dan jajarannya untuk melakukan sholat istisqo.
Sekaligus memohon doa agar Allah menurunkan hujan.
Yang ada di bumi Jawa Barat juga untuk supaya mendapatkan barokah dari Allah SWT. Ruli Rohimat.